Nih ya, udah jalan.
Anak kamu lebih pintar daripada anak aku.
Hei, kamu sekarang lihat aja.
Anak kamu aja belum apa-apa.
Udah telat, udah bolos.
Kasian lagi, udah dikunciin lagi gerbangnya.
Kamu lihat sendiri kan?
Gara-gara kamu, mamanya Friska jadi ngeledekin Bunda.
Gara-gara kamu hari ini telat bangun.
Kamu jadi nggak sekolah, kamu ketinggalan pelajaran.
Dan Bunda telat pergi ke kantor.
Nggak ada maaf.
Nih, pokoknya sekarang hukuman kamu.
Hari ini kamu tulis di dua buku ini sampai penuh.
Aku tidak akan bangun siang lagi.
Kamu kerjain ini semua.
Dan harus selesai sebelum Bunda pulang.
Jangan sampai Keisha itu keluar dari kamar.
Atau dia keluar main?
Udah kamu kerjain.
Kamu masuk kerjain.
Hari ini kita nggak bisa main dulu.
hari ini kita nggak bisa main dulu
hari ini kita nggak bisa main dulu
Kesya. Bi. Non Kesya makan dulu ya. Kenapa? Non Kesya kan belum makan.
Kelarin tulisannya dulu.
Marah lagi.
Belum makan. Enggak, Abi. Ntar aja ya.
Kalau tulisannya udah selesai, baru Keisha makan.
Juara pertama diraih oleh.
Kamu tuh gak kira-kira yang ngasih hukuman sama Keisha.
Apa sih, Mas?
Biarin aja, biar dia jera dan besok nggak akan bangun kesiangan lagi.
Bunda itu hari ini daftarin kamu les-les.
Hari Senin, Rabu, dan Jumat kamu les kumon.
Hari Selasa dan Kamis kamu les bahasa Inggris.
Dan hari Sabtu kamu les piano.
Masya Allah, Retno.
Jadwal Keisha kok padat banget sih?
Apa kamu gak ngerasa itu berlebihan?
Terus kapan Keisha main sama temen-temennya?
Ya nggak berlebihan dong, Mas.
Dia itu bisa main hari Minggu, hari libur.
Keisha, sayang, kamu ngantuk ya?
Ya udah, sekarang kamu tidur di kamar ya.
Supaya besok pagi nggak bangun kesiangan.
Apa, Mas? Tidur.
Ini itu baru jam 7.30 malam.
Keisha harus belajar.
Keisha, tadi Bunda ke rumah teman kamu si Nabila.
Bunda pinjem buku catatan hari ini.
Karena hari ini kamu ketinggalan pelajaran kan?
Kamu harus belajar.
Ayo masuk kamar, belajar.
Keisha! Keisha!
Dong.
keisha kamu udah bangun
iya udah bangun
Lama banget sih.
lama banget sih
Semangat dong, Keisha.
Masuk Keisha, semangat dong.
nanti terus berlaku
lama banget keisha
Ayo dong, kamu jalan lama amat sih.
Keisha nggak bisa, Bunda.
Ini tuh gampang.
Kamu gak mikir apa? Hah?
Pikiran kamu ke mana-mana ya?
Keisha main yuk. Maaf, Keisyanya nggak mau main keluar.
Retno, ini kan hari Minggu.
Kenapa sih kamu gak biarin Keisha main sama temen-temennya?
Mas, Keisha itu juga sekarang.
Ya beda dong, Retno.
Keisha tuh mau main sama teman-teman sebayanya.
Kamu ngertiin dong perasaannya dia.
Keisha, sekarang kamu pilih.
Kamu mau pergi main sama teman-teman kamu di luar?
atau main sama bunda
Main sama Bunda.
mas denger sendiri

Mas denger sendiri kan?
Kalau anaknya bilang dia itu mau main sama aku.
Udah deh, Mas gak usah ikut campur.
Aku itu lebih tahu mana yang terbaik untuk Keisha.
kira kira kata kata lain apa nih yang ada di sini
Sebelum ibu guru membagikan rapot tengah semester.
Ibu guru ingin mengumumkan.
Siswa kelas 1A yang masuk dalam tiga besar.
Juara ketiga diraih oleh.
Dan juara kedua diraih oleh.